Dari limbah sampah makanan.
Apakah harus gua terus yang eksekusi?
Ya harus ya pasti harus ada yang ini sih. Ya harus ada yang neken ego masing-masing sih. Ya nggak mungkin lah lu. Kalau menurut gue ya Steve Nash sih harus bekerja di
Bagaimana standar untuk menentukan bahwa ini menghina, mengkritik, atau penistaan terhadap ini.
Terutama di Korea sama di Hang Seng.
Berarti sejauh ini 2 tahun terakhir mungkin.
Unsur India tidak lagi terlalu kental pada arsitektur dan ornamen masjid.
Kan gue sekolah sampai jam 3.30. Belum perjalanan pulangnya.